Puncak acara KTT G20 Indonesia di Bali sedang berlangsung.
Sejumlah agenda dilakukan termasuk pertemuan bilateral antar negara hingga jamuan makan malam.
Yang akan berlangsung malam ini di kawasan GBK Bali.
Kita bergabung dengan koresponden Sufiani Tanjung.
Halo, selamat malam waktu Bali.
Sufi, bisa Anda jelaskan bagaimana suasana penyambutan sekaligus persiapan jelang jamuan makan malam?
Yang dihadiri oleh kepala-kepala negara anggota.
G20 ini? Iya Iqbal, sepanjang hari ini sebagai hari pertama puncak dari presidensi G20.
Di mana digelar KTT G20 di kawasan Nusa Dua Bali ini.
Memang suasananya bisa kami informasikan bahwa semuanya berlangsung seperti hektik.
Karena memang ada ribuan jurnalis dari seluruh dunia yang melakukan peliputan.
Langsung di tempat saya berada saat ini di Media Center BICC Nusa Dua.
Kemudian kalau Anda menanyakan bagaimana penyambutan kepala negara oleh Presiden.
Joko Widodo. Tentu saja semuanya berlangsung seperti yang sudah direncanakan.
Berlangsung secara hangat dan sangat penuh dengan keakraban.
Bahkan tadi saya sempat mendengar pendapat dari salah satu delegasi.
Yang datang dan menemui kami untuk bercerita bahwa dari delegasi Islamic Development Bank ini menyebut.
Bahwa belum pernah menerima penyambutan yang sangat akrab dan.
Begitu hangat dari tuan rumah pada penyelenggaraan KTT G20 ini seperti yang dilakukan oleh Indonesia di hari ini.
Ketika Presiden Joko Widodo menyambut satu persatu kepala negara, kemudian juga pimpinan lembaga.
Dan juga undangan yang diharapkan hadir atau sudah hadir dalam KTT G20 ini.
Ini merupakan satu kesan tersendiri bagi para delegasi dan juga tentu saja akan meninggalkan kesan yang cukup mendalam bagi kepala negara. Dan
Berbicara mengenai kegiatan yang berlangsung pada hari ini, Iqbal, terdapat 15 meeting session.
Di mana berfokus terhadap satu tema, yaitu mengenai food security.
Kemudian tema lain yang juga menjadi pembahasan dalam meeting session di hari ini yaitu mengenai Global Health Infrastructure.
Nah, dari kedua tema ini, Iqbal, terdapat 15 meeting session dan meeting session maksud saya, kemudian terdapat juga sejumlah hal yang menjadi kesepakatan.

Dua hal tersebut, yang pertama adalah pandemic fund.
Ini adalah pendanaan kondisi pandemik seperti saat ini yang jumlahnya telah mencapai 1,4 miliar dolar Amerika yang didapatkan dari 24 donor.
Kemudian hal kedua yang menjadi hal positif yang disepakati adalah mengenai roadmap transisi energi.
Kedua hal ini tentu saja.
Sesuai dengan isu prioritas yang diusung oleh Presidensi G20 Indonesia di tahun 2022 ini.
Dan sejauh ini satu hal lagi yang diharapkan oleh banyak pihak untuk bisa segera disepakati adalah mengenai perubahan iklim.
Karena memang ini menjadi salah satu tema utama yang menjadi hal.
Penting untuk dibahas antar negara, terutama bagi negara-negara G20.
Karena perubahan iklim ini menjadi ancaman global yang nyata bagi semua negara mana pun di dunia. Iqbal.
Ini menarik berbicara soal agenda yang memang berlangsung pada hari ini.
Bagaimana dengan agenda yang akan berlangsung esok hari?
Apalagi esok diperkirakan adalah hari terakhir dari puncak KTT G20 Bali.
Apakah ada agenda menarik yang mungkin bisa Anda sampaikan saat ini?
Iya Iqbal, pelaksanaan agenda hari pertama dengan agenda kedua memang akan dilakukan sedikit.
Jika di hari ini ada penyambutan, kemudian ada 15 meeting session.
Nah, pada esok hari agenda kedua KTT G20 sendiri akan diawali dengan side event penanaman mangrove di Tahura Mangrove.
Di mana para kepala negara akan menanam langsung pohon bibit mangrove di Tahura Mangrove.
Kemudian setelah side event tersebut berlangsung, nantinya akan dilanjutkan kembali dengan meeting session.
Ada satu hal yang terlupa, Bang. Setelah meeting season di hari pertama ini,
Nantinya akan ditutup dengan penyelenggaraan gala dinner.
Di mana Presiden Joko Widodo sudah telah mengundang semua kepala negara yang hadir pada KTT G20 di hari ini.
Untuk hadir menikmati makan malam dengan menu-menu yang sudah disiapkan di area GWK.
Dan area GWK sendiri sudah disiapkan untuk menyambut kedatangan kepala negara yang datang dan hadir di KTT G20 ini untuk menikmati makan malam.
Tempat yang biasanya menjadi tempat publik dan bisa dikunjungi setiap saat ini oleh masyarakat.
Telah ditutup sejak hari Minggu 13 November lalu, Iqbal.
Kemudian untuk hari ini.
Jalur yang menuju ke arah GWK arus lalu lintasnya.
Jalurnya ditutup, disterilkan.
Dan hanya dikhususkan untuk para undangan, kemudian kepala negara dan kepala pemerintahan.
Yang akan datang untuk menghadiri gala dinner di GWK.
Terdapat sekitar 450.
Personil yang disiagakan untuk mengamankan jalannya gala dinner.
Antara Presiden Joko Widodo dan juga kepala negara yang hadir dalam KTT G20 tahun ini di Nusa Dua Bali.
Sufi, tentunya banyak yang ingin mengetahui lebih dalam lagi.
Terkait dengan acara yang akan berlangsung pada saat jamuan makan malam yang akan berlangsung sesaat lagi.
Sebenarnya apakah Anda mendapatkan informasi juga?
Sebenarnya ada agenda apa saja dalam acara jamuan makan malam ini?
Dan juga apakah ada menu khusus begitu yang disiapkan oleh pihak panitia?
Maupun dari pemerintah Indonesia untuk para tamu tamu negara ini?
Ya Iqbal, ini memang pertanyaan menarik yang tidak hanya ditanyakan oleh semua pihak.
Namun saya sendiri pun secara pribadi sangat ingin tahu sebenarnya apa saja yang akan dicicipi atau dinikmati oleh para

yang akan dicicipi atau dinikmati oleh para kepala negara

Namun tadi saya sempat melihat informasi mengenai rundown acara gala dinner sendiri.
Memang acara ini tidak disiarkan atau tidak diliput oleh media.
Secara khusus terutama di session atau di bagian di mana para kepala negara mencicipi makanan.
Karena memang ini bersifat private.
Kemudian dari penyelenggara juga memang menyediakan waktu khusus yang.

Para kepala negara untuk menikmati secara keseluruhan gala dinner dengan menu-menu yang telah disiapkan.
Namun dari rundown acara yang saya baca,
Saya dapat melihat bahwa memang selain menikmati menu makan malam,
Para kepala negara ini juga dan tentu saja para undangan juga disuguhi oleh berbagai pertunjukan seni.
Yang telah disiapkan oleh panitia.
Kemudian mereka akan menikmati makan malam dengan menikmati hiburan tersebut dalam suasana yang cukup santai namun tetap private.
Oke, baik Sufi, terima kasih.
sufi terima kasih atas laporan anda
Tentunya kita sama-sama nanti akan menyaksikan walaupun tidak disiarkan secara langsung begitu oleh media.
Tetapi setidaknya kita bisa ikut merasakan bagaimana kita kedatangan tamu-tamu yang luar biasa sekali.
Dari berbagai macam negara yang tentunya tergabung dalam G20.
Terima kasih sekali lagi Sufiani Tanjung, langsung dari Bali.